Pasangan suami istri Ida Bagus Komang Di antara Mahaputra.
Dan Ni Kadek Erin Elsayani kini bisa kembali tersenyum lega.
Putra keduanya, Ida Bagus Satya Prawira.
Dinyatakan sembuh dari penyakit gangguan ginjal akut.
Sebelumnya, sang putra sempat menjalani perawatan intensif.
Selama 3 pekan di RSUP Prof. Ngurah Denpasar.
Satya bahkan harus menjalani cuci darah sebanyak 7 kali.
Selama masa perawatan.
Tak hanya gangguan ginjal akut.
Bocah 3 tahun ini juga mengalami pembesaran jantung.
Dan paru-paru terdapat banyak cairan selama proses cuci darah.
Hancur, takut, terus trauma juga, ada rasa trauma.
Sampai sekarang awalnya jalannya agak lunglai gitu.
Agak kurang kencang gitu.
Sekarang sudah mulai, sudah bisa agak laris.
Udah lebih membaik sih dia.
Sama seperti pasien ginjal akut lainnya.
Balita ini awalnya mengalami demam dan penurunan frekuensi buang air kecil.
Ia pun diberi obat sirup.
Tapi bukan obat sirop yang dicurigai mengandung etilen glikol dan dietilen glikol.
Sementara itu dalam rapat kerja bersama dengan Komisi 9 DPR Rabu siang,
Kementerian Kesehatan menyebut angka kematian kasus gagal ginjal mengalami penurunan drastis.
Setelah diberikan obat fomepizol yang disebut sebagai antidot.
Dari senyawa berbahaya etilen glikol sebagai pemicu penyakit ini.
Kepala Biro Komunikasi Publik dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan.
Siti Nadia Tarmizi menegaskan.
Sejak obat fomepizol diberikan kepada pasien.
Angka kematian terkait gangguan ginjal akut menurun drastis.
Dan angka kesembuhan pasien mencapai 95%.
Hasilan pengobatan fomepizol itu kurang lebih 95%.
Jadi pada kasus-kasus tadi juga disampaikan oleh Ketua IDAI ya.
Bahwa saat ini kasus-kasus yang masuk kriteria gangguan ginjal akut atipikal progresif itu.
Itu langsung diberikan pengobatan fomepizol karena memberikan harapan kan tadi.
Meski obat fomepizol ini tak diproduksi di Indonesia.
Kementerian Kesehatan telah mendapatkan stok obat tersebut.
Dari berbagai negara seperti Singapura, Kanada, Jepang, hingga Australia.
Tim Liputan CNN Indonesia.